Penyaluran bantuan sosial ini dilakukan untuk melindungi ekonomi.
Khususnya masyarakat menengah ke bawah yang terkena dampak PPKM darurat.
Menko Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan mengatakan,
Pemerintah telah melakukan koordinasi untuk menambah dan mempercepat penyaluran bansos selama PPKM darurat.
Ia mengklaim pemulihan ekonomi menunjukkan keberhasilan.
Dengan langkah kebijakan yang dilakukan pemerintah selama pandemi yang berjalan lancar.
Bansos akan digulirkan lagi.
Jadi tadi Ibu Risma, Ibu Menteri Keuangan, Gubernur BI, dan juga beberapa teman-teman lainnya.
Kami sudah bertemu dan kami sudah sepakat untuk ini semua kita bantu lagi.
Pemerintah telah melakukan koordinasi untuk menambah dan mempercepat penyaluran bantuan sosial selama PPKM darurat.
Terutama untuk melindungi masyarakat menengah ke bawah.
Jadi Presiden menekankan masyarakat menengah ke bawah betul-betul harus dilindungi.
Melalui langkah tersebut, dampak PPKM darurat akan dimitigasi.
Dan recovery ekonomi kita juga dapat pulih lebih cepat dari sebelumnya.
Penutupan mal selama PPKM darurat menjadi pukulan telak bagi pengusaha dan karyawan yang mungkin dirumahkan.
Juga harus menanggung biaya yang tetap dikeluarkan selama penutupan.
Seperti pajak bumi dan bangunan, listrik, pajak reklame, dan gaji karyawan.
Kemudian sebetulnya kami sudah lama meminta kepada pemerintah, sebetulnya insentif itu ada dua.
Pertama adalah insentif ataupun relaksasi ataupun stimulus yang untuk mendongkrak penjualan.
Yaitu adalah pembebasan pajak-pajak yang terkait dengan penjualan.
Karena apa? Karena daya beli masyarakat masih turun.
Jadi diharapkan dengan penghapusan pajak-pajak tersebut,
Produk-produk menjadi lebih murah, lebih terjangkau oleh masyarakat.
Yaitu adalah pembebasan pajak-pajak sewa yang terkait dengan sewa dan juga dengan service charge dan sebagainya.
Mengharapkan bantuan subsidi dari pemerintah terhadap gaji pekerja.
Wakil Ketua Umum DPP Asosiasi Pengelola Pusat Belanja Indonesia, Alphonsus Wijaya, bahkan menilai
Penghentian operasi mal kali ini lebih berat.
Sebab hampir keseluruhan dana cadangan pengusaha telah terkuras habis untuk bertahan pada masa pembatasan sosial tahun lalu.
Kondisi ini membuat pengusaha mal tak memiliki banyak pilihan selain merumahkan karyawan.